Pasti ulah dia.
Satria, lu jaga Putri.
Gue mau kasih pelajaran sama si brengsek itu.
Apa bener apa yang dibilang sama Mami?
Kalau misalkan Pak Lemos ini bukan papa kandungnya Putri.
Gak akan semudah itu gue menghabisi kalian.
Gue akan ngabisin kalian secara perlahan.
Karena kalian yang menghancurkan hidup gue selama ini.
Duduk.
Enggak, gue mau keluar. Kalau lu mau selamat, turutin kata gue. Duduk.
Gimana, Sat? Lu udah bisa hubungin Putri?
Putri, lu di mana sih, Putri?
Semoga aja Putri ada di rumah.
Ya, ini dengan saya.
Apa? Putri di rumah sakit?
Terima kasih infonya.
Putri di rumah sakit.
putri di rumah sakit
Gue gak tahu, Wak.
Yang jelas Putri dibawa ke rumah sakit dengan orang itu, Wak.
Untung aja Putri bawa handphone.
Jadi orang itu nelpon melalui handphone Putri.
Yaudah, yaudah.
Kita ke rumah sakit sekarang.
Oke, yaudah gue telepon dulu.
Putih di rumah sakit, Tante.
Putri dirawat di rumah sakit.
Ya udah gak apa-apa, biarin aja.
Biarin dia masuk rumah sakit.
Biarin dia celaka.
Tuh, karena dia udah durhaka sama ibunya.
Dia begitu tuh, walat.
Kenapa? Dimatiin handphonenya.
Lu gak usah dipikirin ya.
Sekarang kita ke rumah sakit aja.
Kita jenguk Putri.
Biarin, biarin si Putri masuk rumah sakit.
Mudah-mudahan dia kapoknya, yes.
Cobaan kemarin itu.
Dia jadi nikah sama si Mike.
Hah, gak bakalan gue nih jalan-jalan kaki kayak begini.
Udah naik mobil dua pintu gue.
Put, Putri, lu kenapa sih bisa di sini?
Dokter, apa yang terjadi sama Putri?
Kenapa dia nggak merespon saya?
Dia mengalami shock.
Dan jiwanya juga terguncang.
Maksud dokter apaan sih?
Dia sudah menjadi korban pemerkosaan.
Rumah sakit.
Dokter, nggak mungkin dok, nggak mungkin Putri diperkosa.
Pasti ulah dia.
Satria, lu jaga Putri.
Gue mau kasih pelajaran sama si brengsek itu.
Lo pikir lo bisa bebas?
Orang kayak lo seharusnya nggak ada di dunia ini.
Astagfirullahaladzim, apaan sih?
Lo jangan ikut campur.
Seharusnya abang itu mati, tau gak?
Ini semua bisa ngebalik lo.
Kenapa perkosa Putri?
Gue gak pernah merkosa Putri.
Masih aja gak ngaku.
Ya. Gue udah tahu semuanya.
Lo gak usah ikut campur.
kau gak berani pukul gue
Pukul gue! Pukul gue kalau berani, pukul!
Apa sih ini?
Kamu lagi, kamu lagi.
Berani-beraninya kamu datang ke rumah saya bikin onar.
Jangan kamu kira saya tinggal diam.
Saya akan laporkan kamu ke polisi.
Silahkan kalau Om mau ngelaporin aku.
Asal Om tahu.
Kalau anak Om udah perkosa Putri.
Pa, aku gak pernah ngelakuin itu.
Dewa aja yang asal nuduh.
Tanpa bukti lagi.
Masih aja lo gak ngaku.
Makin ngaco kamu, keluar kamu dari sini.
Sekarang gue pergi.
Tapi bukan berarti urusan kita selesai di sini.
aku sangat sederhana